Yasir Neneama masih bersama Anda di Kompas Malam, Saudara.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengklaim Presiden Joko Widodo telah nyaman dengan partainya.
Airlangga mengklaim Joko Widodo dengan Partai Golkar telah rapat, bahkan telah sejalan beriringan, saudara.
Bahkan sejumlah iklan partainya menggambarkan kedekatan dengan Presiden Joko Widodo.
Ketua Umum Partai Golkar itu juga menyebut bahwa Joko Widodo telah nyaman dengan partai berlambang beringin ini.
Saat ini, Saudara, Golkar memang tergabung dalam pemerintahan Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Sejumlah kadernya pun mengisi kursi menteri di dalam Kabinet Indonesia Maju.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi, sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Lantas apakah Presiden Joko Widodo ini dekat atau bahkan nyaman dengan Partai Golkar?
Kita ulas bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno.
Kita katakan klaim lah ya dari Ketum Partai Golkar Airlangga Hartarto soal kedekatan Golkar dengan Joko Widodo.
Saya kira pernyataan ketua umum Golkar itu menafsirkan dua hal.
Partai Golkar dan PDIP itu adalah dua hal yang sebenarnya saling memiliki chemistry.
Yang memiliki titik temu yang jauh lebih memiliki rasa yang sepadan, nyaman, kemudian rasa kebersamaan.
Karena kalau kita melihat event event politik di berbagai tempat.
Saya kira juga Pak Jokowi juga menunjukkan gesturnya yang dekat dengan Golkar.
Bahkan dalam kampanye politik kurang lebih selama 3 bulan.
Golkar juga mencoba untuk mengamplifikasi sosok Jokowi.
Ataupun video yang memuat sukses story apa hal yang dilakukan oleh Jokowi.
Jadi kalau ada orang bicara tentang bagaimana hubungan Golkar dan Jokowi.
Saya kira itu adalah pertanyaan yang salah.
Golkar, Jokowi itu sangat identik.
Ini mungkin saja yang kemudian membuat kenapa publik belakangan itu ramai.
Soal bagaimana kemungkinan Pak Jokowi itu menjadi bagian dari Golkar.
Apalagi misalnya sejumlah elit Golkar mengatakan Golkar itu adalah partai terbuka.
Apalagi yang mau punya keinginan bergabung dengan Golkar adalah sosok seperti Jokowi.
Mantan presiden dua periode punya nama besar, punya legasi tentu.
Ini cukup penting bagi Golkar sebagai bagian.
menjadikan Pak Jokowi sebagai keluarga besar nantinya.
Cuman kan yang menjadi tanda tanya itu adalah.
Kalaupun Golkar tertarik untuk menjadikan Jokowi sebagai bagian keluarga besarnya.
Lalu posisi apa yang akan dianggap sepadan dengan Pak Jokowi?
Ini yang kemudian belakangan selalu dikaitkan dengan.
Ya mungkin Pak Jokowi akan ditempatkan pada posisi dewan dewan tertentu.
Entah itu dewan pembina, entah itu dewan kehormatan.
Entah dewan apa yang saya kira ditempatkan di posisi yang.
Dari sisi Golkarnya ya merasa udah rapat, udah berjalan seiringan.
Tapi menurut yang Anda baca begitu.
Dari gelagat politiknya Joko Widodo sendiri seperti apa?
Kalau dari Pak Jokowi sendiri per hari ini.
Kan Pak Jokowi masih ingin pulang kampung setelah tak lagi jadi presiden.
Itu kan statement statement yang sering kali kita dengar.
Serah terima jabatan 20 Oktober.
Jokowi tidak ingin cawe cawe dalam urusan politik elektoral.
Mengaitkan bagaimana Pak Jokowi itu terlihat misalnya punya intensi.
Untuk terus mempertaruhkan atau mempertahankan pengaruh politiknya.
Karena mengingat di situ ada Mas Gibran yang.
Saya kira titisan politik dari Pak Jokowi.
Dengan Pak Jokowi terus menjadi bagian dari lokomotif politik di Indonesia.
Pak Jokowi pas kata jadi presiden.
Karena ini adalah partai politik yang besar.
Yang saya kira di 2024 ini akan signifikan kekuatan di.
Dan di situlah sebenarnya pengaruh posisi politik.
Tapi kalau Pak Jokowi punya partai.
Saya kira kekuatan dan pengaruh politiknya tak akan sekuat saat ini.
Joko Widodo jika ingin punya peran di pemerintahan mendatang.
Dan kendaraan politik ini harus partai yang besar.
Seperti Golkar, jangan partai kecil deh seperti PSI.
Kalau partai kecil seperti PSI.
Anggap saja misalnya PSI ini lolos ke parlemen.
Ibarat itu terlampau sempit dan terlampau kecil bagi Pak Jokowi.
Yang saya kira adalah mantan presiden.
Mantan gubernur dan mantan wali kota Solo.
Kalaupun toh Pak Jokowi ingin punya presiden.
Maksud saya punya partai politik di luar PDIP.
Satu satunya partai adalah Golkar tentu saja.
Karena per hari ini misalnya belum ada sosok yang secara sentral menjadi magnet.
Di mana Golkar itu diperhitungkan dalam konteks di eksekutif.
Kalau di Gerindra tentu di situ ada Pak Prabowo Subianto.
Ya saya kira memang Pak Erlangga Hartarto kan tidak bisa dibandingkan dengan tokoh tokoh besar lain di luar Golkar.
Pak Jokowi mungkin adalah opsi yang paling mungkin untuk diperhitungkan menjadi bagian dari Golkar.
Tapi kan menjadi pertanyaan penting adalah satu.
Apakah Pak Jokowi mau menjadi bagian dari Golkar?
Kalau Pak Jokowi mau menjadi bagian dari Golkar.
Saya kira Golkar akan terbuka menerima dengan lapang dada.
Apa kira kira posisi strategis yang mesti diberikan atau didapatkan oleh Pak Jokowi?
Bagi kita yang melihat dari jauh ya ketua umum, Mas.
Nah, itu dia sebenarnya pertanyaan saya selanjutnya begitu.
Kalau seandainya masuk ke Golkar.
Posisi yang cocok untuk Joko Widodo ini apa gitu?
Bisakah ataukah mungkinkah akan menjadi ketua umum?
Meskipun itu kan ada sejumlah aturan Partai Golkar yang harus ditabrak.
Jika Joko Widodo akan menjadi ketum Partai Golkar.
Kalau Pak Jokowi berkehendak, Golkar pun juga berkehendak.
Saya kira aturan aturan itu bisa diubah dalam seketika.
Keputusan keputusan politik strategis termasuk aturan soal siapa yang jadi ketua umum Golkar misalnya.
Itu kan bisa diubah dalam mekanisme rapat tertinggi di Golkar.
Entah itu munas, entah itu kongres.
Kalau adart nya bisa mengakomodasi pihak pihak yang selama ini bukan kader PDIP.
Dan diterima oleh seluruh kader kader yang punya hak suara di situ.
Ya saya kira Pak Jokowi akan menemukan tempatnya sebagai ketua umum.
Karena hanya dengan jadi ketua umum Golkar.
Kemudian Pak Jokowi itu pengaruh dan bergen positionnya akan diperhitungkan.
Ketum itu adalah the one and only veto player yang akan menentukan.
Ke mana arah dan kebijakan partai politik itu ke depan.
Kalau di posisi yang lain dewan pembina, dewan kehormatan, dewan pertimbangan.
Entah dewan apa pun, itu bukan posisi sentrum yang bisa menentukan keputusan partai.
Jadi menurut Anda kalau seandainya Joko Widodo ini mau bergabung ke Partai Golkar,
Ya sekalian aja begitu jadi ketum Golkar.
Gak usah tanggung-tanggung. Terakhir.
Tentu untuk menempatkan bahwa Pak Jokowi ini mendapatkan posisi yang cukup strategis.
Mengingat beliau itu adalah mantan presiden dua periode atau saat ini sedang menjadi presiden.
Dan ya pengalaman politik dan portfolio politiknya nyaris tak ada yang punya di Indonesia ini.
Mantan wali kota Solo dua periode, gubernur Jakarta dan mantan presiden dua periode.
Saya kira ini akan menjadi penting dan strategis.
Karena itu kuncinya adalah apakah Pak Jokowi mau.
Ya tentu hanya Pak Jokowi dan Tuhan yang tahu, Mas.
Baik, kita nantikan ya. Ini Mas Adi.
Oke, kita nantikan nih seperti apa langkah politik dari Presiden Joko Widodo.
Apakah klaim sepihak dari Golkar ini akan berbalas?
Klaim juga atau pernyataan dari Presiden Joko Widodo ini kita nantikan bersama.
Terima kasih Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Mas Adi Praditno telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.